Dari sisi anggaran, militer Indonesia mungkin tidak lebih bergengsi dibandingkan militer Amerika ataupun Jerman.
Tapi Anda jangan salah, karena ternyata mayoritas seragam militer negara North Atlantic Treaty Organization ataupun NATO.
Justru dibuat oleh sebuah perusahaan tekstil yang berbasis di Indonesia.
Dimulai dari membuat seragam untuk militer Indonesia pada tahun 1990, PT Sri Rejeki Isman atau Sritex kemudian mulai menggeluti pembuatan seragam militer internasional pada tahun 19.
Ceritanya awalnya dari supply di tahun 90 di Tentara Nasional Indonesia pada waktu itu, atau di Mabes ABRI pada waktu itu. Yang pertama kita mensuplai untuk kebutuhan tentara Indonesia. Dan di sana kita mengembangkan, mensuplai sampai di tahun 94 kita mengadakan riset dengan Jerman, tentara Jerman, dan akhirnya di 95 kita bisa mensuplai pakaian tentara Jerman pada waktu itu.
Kini, Sritex mampu memproduksi 150.000 pasang seragam militer dan polisi di Indonesia dan mancanegara setiap bulannya.
Atas alasan diversifikasi dan fixed income, Sritex tetap akan mempertahankan divisi tersebut.
Kalau misalnya secara bisnis nih Pak, tadi kan kita lagi ngomongin bisnis, apakah kalau misalnya kita produksi seragam militer tuh lebih menguntungkan daripada fashion biasa?
Sebenarnya menguntungkan atau tidak itu.
Melihatnya adalah saya melihatnya lebih di konsistensi.
Kalau di bidang uniform itu lebih konsisten dalam ordernya.
Dan kalau kita lihat fashion, kadang-kadang fashion juga lebih menguntungkan karena kadang-kadang ada juga barang-barang tertentu yang harus cepat di delivery.
Karena ada tren-tren tertentu. Nah, itu.
Itu harganya bisa naik, harganya juga lebih baik.
Selain efisiensi, tentu saja ada.
Faktor inovasi dan teknologi yang harus terus diperbarui oleh Sritex.
Kapasitas produksi PT Sritex Indonesia yang saat ini mencapai 1,4 juta unit per bulannya, 10%-nya ternyata kepada seragam militer.
Seperti contohnya seperti ini, seragam militer Jerman yang ternyata paling sulit untuk dibuat dibandingkan seragam militer lainnya.
Beberapa teknologi seperti anti air, api, radiasi, hingga anti nyamuk menjadi spesifikasi wajib pembuatan seragam militer di berbagai negara.
Menggunakan teknologi yaitu anti sinar infrared.
Jadi kalau dengan night vision Google pada waktu malam hari itu tidak terlihat.
Oh, tidak, masih tetap tidak bisa terlihat.
Jadi itu yang menjadikan.
Ini seragam ini termasuk tersulit dibuat.
Meski bersaing dengan perusahaan tekstil di Eropa, Sritex yakin dapat mengembangkan divisi seragam militer ini karena kualitasnya yang diakui secara internasional.
Joy Citradewi, Sukoharjo, Jawa Tengah.